Bahkan nomor itu.
Sampai merubah passwordnya.
Sehingga membuat penyelidikan Al dan Angga.
Kasus pembunuhan Roy.
Terus langsung dibawa ke rumah sakit?
Dibawa ke rumah sakit mana pak?
Wah, kalau itu saya kurang tahu, Mas.
Yaudah kalau gitu. Terima kasih, Pak ya. Makasih. Ya, siap.
Berarti Mang Dadang bukan kabur ya?
Dan sekarang ada di rumah sakit.
Masih ada kesempatan.
Buat saya dan Pak Al.
Untuk menemukan dia.
Ya gak enak diliatin orang.
Emang kenapa sih, Mas?
Manja juga sama suami sendiri.
Kalau suami orang lain baru.
Mas Al apaan sih?
Dari kemarin aku perhatiin.
Tiap terima telepon jauh terus.
Kayaknya takut banget aku dengerin.
Mang Dadang dibawa ke rumah sakit, Pak.
Nggak tahu dibawa rumah sakit mana, Pak.
Saya Dadang, Pak.
Yang ngurus makam keluarga Bapak dulu.
Bapak, apa kabar, Pak?
Alhamdulillah saya baik.
Pak Dadang ada urusan apa ke sini?
Saya berobat, Pak.
Dulu saya pernah ketemu.
Sama Mang Dadang di Rumah Sakit Sejahtera.
Mungkin Mang Dadang lagi periksa ke situ, Ren.
Yaudah, sekarang saya cek ke sana ya, Pak.
Gak usah, Ren.
Kamu langsung ke kantor aja.
Biar saya sendiri yang cari Mang Dadang.
Kebetulan saya lagi di Rumah Sakit Sejahtera.
Nganterin Andin periksa ke dokter.
Kenapa mukanya ditekuk gitu?
Habis teleponan sama siapa kamu?
Terus kalau sama Randy kenapa harus teleponnya jauh-jauh dari aku?
Aku nggak boleh dengerin.
Saya kalau telepon di sini deket-deket kamu, takut radiasi handphone itu kena sama anak kita nanti.
Makanya saya jauh-jauh.
Kamu juga jangan sering-sering pegang handphone.
Jangan sering-sering ngobrol di telepon.
Kalau bisa chat aja terus taruh lagi handphone.
Sedikit lagi, Nin.
Kalau saya sudah ketemu Mang Dadang.
Saya akan minta dia mengaku ke kamu.
Apa yang sudah dilakukan Elsa ke Nindi.
Pasien atas nama Ibu Andini Karisma Putri.
Ah, Ibu silakan masuk.
Sa, Papa to the point aja ya.
Papa udah dengar penjelasan Al dan Angga.
Yang dipakai untuk masuk ke akunnya Roy.
Bahkan nomor itu sampai merubah passwordnya Roy.
Sehingga membuat penyelidikan Al dan Angga.
Untuk mengungkapkan kasus pembunuhan Roy tersendat.
Dan Papa nggak percaya Mama mampu ngelakuin hal ini.
Karena mama gaptek.
Tapi aku rasa ya, Pak, kalau.
Kalau Al sama Angga itu asal nuduh aja.
Papa rasa ini bukan asal nuduh.
Sampai harus menyewa hacker.
Untuk bisa menemukan.
Tapi papa lebih menghargai.
Kalau kamu jujur sama.
jujur sama papa
Apa kamu yang melakukan hal ini?
Apa kamu yang meminjam handphone mama?
Berat bayinya 1 gram.
Panjangnya sekitar 1,5 cm.
Dan kepalanya juga sudah mulai terbentuk.
Jenis kelaminnya sudah bisa kelihatan?
Belum, Pak. Nanti masuk usia kandungan 16 sampai 20 minggu.
Vitaminnya jangan lupa diminum ya.
Iya dok, makasih ya.
Nanti ketemu lagi di jadwal kontrol berikutnya ya.
Makasih ya, Dok.
Gue harus tanya soal Mang Dadang ke admin rumah sakit.
Apa benar dia dirawat di sini?
Tapi gak mungkin gue bareng Andin tanyanya.
nanti udah bisa
oh saya kecewa
masa udah rag dipenuhi
Sampai jumpa.